Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT mengeluarkan sejumlah ciri penceramah radikal yang sempat disinggung oleh Presiden Joko Widodo dalam rapat pimpinan TNI Polri beberapa waktu lalu.
Salah satu ciri yang cukup disorot adalah penceramah radikal adalah anti pemerintah, anti budaya dan kearifan lokal.
Meski begitu, sejumlah pihak berpendapat jika definisi radikal tersebut terlalu dangkal hingga rentan bikin gaduh.
Seberapa tepat ciri-ciri radikal tersebut disematkan, apa kemudian langkah kewaspadaan jika memang ada temuan radikalisme di kalangan penceramah.
Kita elaborasi lebih lanjut dengan narasumber yang sudah bergabung secara virtual dari luar studio.
Yang pertama, kita sudah terhubung dengan Al-Qaidar, pengamat terorisme. Selamat malam, Pak Al-Qaidar. Apa kabar, Pak?
Ya, selamat malam. Alhamdulillah sehat.
Oke, baik. Terima kasih Pak Alkaidar sudah bergabung dan juga ada Pak Irfan Idris, Direktur Deradikalisasi BNPT.
Pak Idris, apa kabar Pak? Sehat?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak-bapak sudah menyempatkan waktu malam ini. Kita langsung saja.
Saya ke Pak Irfan dulu kalau gitu.
Gini, Pak Irfan, banyak kemudian setelah Presiden kemarin menyatakan soal apa namanya ya penceramah radikal dalam Rapimnas TNI Polri.
Tapi kemudian disikapi oleh BNPT dengan mengeluarkan ciri-ciri penceramah radikal.
Ini yang kemudian menjadi pertanyaan publik.
Kenapa harus dikeluarkan ciri ciri itu? Apa kemudian yang mendasari sehingga BNPT harus memention itu?
Baik, yang pertama ini menjadi bahan peringatan buat kita seluruh bangsa Indonesia bahwasanya kita negara kesatuan Republik Indonesia memiliki cita-cita dan tujuan nasional Republik Indonesia.
Kemudian mendasar pada 4 konsensus.
Berbangsa, yaitu Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI, dan Undang-Undang Dasar 1945.
Kita harapkan bagi setiap penceramah tentunya merujuk pada materi-materi ini, jangan justru sebaliknya menolak Pancasila.
Pancasila ini adalah falsafah dasar ideologi kita berbangsa dan bernegara yang sudah final karena negara kita bukan negara agama.
Negara kita negara bangsa.
Tentu harus mengacu ke sini, ke empat konsensus dasar berbangsa ini.
Bagaimana melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia sebagai salah satu tujuan dari nasional negara kesatuan Republik Indonesia agar jangan bahasanya katanya ceramah, tetapi justru sebaliknya, ceramah itu kan mencerahkan, bukan menyesatkan.
Ceramah itu bagaimana kita memotivasi masyarakat dengan tafsiran-tafsiran keagamaan, bukan sebaliknya menanamkan kebencian dan menyebarkan permusuhan.
Inilah fakta yang terjadi lewat media sosial, bahkan tidak sedikit masyarakat kita yang terpapar dengan langsung berbaiat kepada kelompok-kelompok yang suka menyuarakan ceramah-ceramah yang katanya ceramah, pengajian, tarbiyah, taklim, halaka.
Tapi ternyata isinya itu tidak sesuai dengan falsafah kita sebagai bangsa Indonesia yang sudah memiliki dasar negara dan tidak akan kita apa namanya.
Kita tidak akan merubah lagi dasar negara kita, yaitu Pancasila.
Berbicara tentang radikal tentu menjadi common noun, menjadi pengetahuan umum bersama.
Bukan caranya, tetapi mungkin isinya.
Kalau caranya berteriak-teriak dengan penuh semangat sebagai orator, ya tentu itu tidak bisa kita katakan itu radikal.
Tetapi kalau misalnya caranya lembut tetapi isinya yang sangat sangat tidak.
Tidak sesuai dengan konstitusi di antara lima yang disampaikan oleh Pak Brigjen Nur Wahid sebagai penceramah radikal.
Tindak lanjut dari perhatian dan kehati-hatian kita semuanya.
Di dalam mencerahkan masyarakat atau mendengarkan ceramah maupun baik langsung maupun lewat media sosial.
Oke, Pak Irfan, jadi artinya BNPT menyimpulkan definisi radikal itu tadi.
Dari lima ciri tadi bisa diartikan bahwa itulah yang dipahami.
Sebagai radikalisme begitu?
Ini definisi radikalisme yang ada dalam undang-undang, itu definisi terorisme.
Tetapi akibat dari sebuah radikalisme itu kan lahir terorisme.
Jadi semua teroris pasti radikal, tapi tidak semua yang radikal itu teroris.
Ini selalu menjadi perbincangan ciri-ciri kriteria, ciri-ciri biasa orang yang tidak memahami dia larikan ke ciri-ciri fisik.
Yang kebetulan melakukan aksi kejahatan seperti itu dianggap teroris.
Ada juga yang tidak menggunakan pakaian seperti itu, tidak digeneralisir.
Akan tetapi yang tidak mengacu pada empat konsensus dasar berbangsa.
Dan mencela pemerintah, menanamkan kebencian, penyebaran permusuhan.
Kemudian mencela budaya-budaya lokal.
Ya disampaikan apa namanya, disampaikan, dikatakan bid'ah dan lain-lain sebagainya.
Disesatkan, ini kan bukan ceramah sebenarnya.
Ini menyesatkan masyarakat.
Bagaimana mereka menjauhkan budaya asli bangsa Indonesia, kearifan lokal dengan
Dengan tafsiran-tafsiran keagamaan yang diadopsi dari negara-negara lain yang tidak sesuai dengan kondisi masyarakat kita.
Yang kaya dengan kearifan lokal, dengan kearifan kearifan lokal yang senapas dengan ajaran agama.
Oke, tapi kemudian kalau publik menilai BNPT justru mengasosiasikan.
Definisi penceramah radikal dan ciri ciri tadi dengan agama tertentu, bagaimana menjawabnya?
Berbicara agama, di mana pun agama yang dominan itu, di situ dia menunggangi.
Di Indonesia mayoritas Islam, jadi dia masuk lewat ajaran agama Islam.
Dan yang syarat dengan bahasa-bahasa ayat-ayat yang bisa ditafsirkan untuk membenarkan dan melegitimasi bentuk kriminal yang dia lakukan di dalam melakukan aksi kejahatan.
Karena ideologinya ada ideologi kekerasan yang menghalalkan segala macam cara.
Tujuan kita adalah bagaimana agar masyarakat memahami, mengetahui.
Jangan asal ada orang seolah olah berceramah tetapi intinya endingnya nanti mencuci otak.
Karena itu sudah banyak fakta yang terjadi.
Ini bukan mengada ada, tetapi fakta yang kita temukan di masyarakat bahwasannya tidak sedikit.
Yang mengatakan ceramah tarbiyah, tetapi tidak ada Pancasila.
Kok tinggal di NKRI?
Oke, baik Pak Irfan, kita sudah dapat poinnya.
Saya langsung ke Pak Al Khaidar.
Pak, apakah sudah tepat atau seberapa tepat kemudian ciri-ciri yang disampaikan oleh Pak Irfan tadi soal penceramah radikal?
Apa namanya ya, benarkah begitu atau bagaimana perspektif dari Anda?
Iya, secara nomenklatur itu salah ya.
Sangat salah saya kira ini.
Kalau yang disebutkan tadi itu ciri-cirinya adalah ideologinya khilafah, anti pemerintahan yang sah, anti Pancasila, takfirisme, ya, kemudian eksklusif sektarian begitu.
Itu sebenarnya bukan ciri radikalisme, tapi itu adalah ciri anarkisme.
Anarkisme itu adalah ideologi yang tidak tergantung dan tidak berakar kepada pemerintah.
Jadi itu yang disebut dengan anarkisme.
Jadi kalau radikalisme itu justru maknanya adalah dia berakar.
Radix itu artinya akar.
Jadi dia berakar kepada satu pemahaman, satu ideologi, satu falsafah yang sangat kuat.
Satu etika atau satu sumber hukum yang sangat kuat yang kemudian yang mendasari dia bergerak.
Namanya peristiwa 10 November tahun 45 di Surabaya.
Itu adalah peristiwa di mana terjadinya gerakan radikal dari rakyat.
Jadi itu yang boleh disebut sebagai radikalisme.
Ada semangat anti kolonialisme, anti imperialisme yang sangat kuat yang mendasari gerakan tersebut.
Sementara yang dirumuskan dengan 5 ciri yang sudah dinyatakan oleh BNPT itu.
Saya kira itu salah kaprah.
Karena itu penggunaan konsep istilah yang memang oleh kebanyakan kaum birokrat memang sering sekali membawa istilah-istilah tertentu yang kemudian salah konsepsi ya.
Misalnya penggunaan istilah milenialisme.
Milenial itu ya milenarian.
Jadi kalau istilahnya itu disematkan kepada remaja-remaja yang lahir pada tahun setelah tahun 2000-an.
Itu juga salah.
Nggak bisa seperti itu.
Kemudian penggunaan istilah radikal juga.
Itu kebanyakan salah kaprah dan sering sekali tidak tepat.
Jadi ketika mereka menjabarkannya ke dalam ciri-ciri.
Itu menjadi lebih salah lagi.
Jadi saya kira ini ada common error of bureaucratic activity ya.
Jadi ini merupakan kesalahan umum ya yang dilakukan oleh kaum birokrat ya.
Dan saya kira memang ini harus.

Diperbaiki karena penggunaan istilah radikal itu salah.
Dan kemudian itu juga condong kepada agama tertentu.
Seharusnya kan harus dicari kepada makna makna tertentu yang lebih umum.
Misalnya penggunaan istilah khilafah.
Ideologi khilafah itu adalah ideologi yang juga mendasari gerakan.
Banyak gerakan-gerakan Islam di Indonesia dulu.
Dan mereka anti terhadap kolonialisme, imperialisme dulu di tahun-tahun revolusi.

Itu mendasari ideologi yang menginginkan adanya pemerintahan atau khilafah tersebut.
Dan Hos Cokroaminoto juga menyebutkan dan hadir juga di dalam konferensi khilafah tahun.

1924 di Arab Saudi, di Mekah.
Setelah bubarnya Khilafah Osmaniyah.
Jadi saya kira memang ini bukan ideologi yang radikal.
Jadi saya kira ini juga cenderung juga ada apa namanya tendensi yang mengarah kepada Islam.
Ada satu ciri lagi dari lima ciri yang disebut itu mengarah kepada Islam.
Dan saya kira ini adalah sebuah penghinaan.
Ataupun pelecehan terhadap orang Islam.
Tapi mudah-mudahan orang Islam di Indonesia bisa memaafkan itu.
Yaitu penggunaan istilah takfiri.
Ini ideologi takfiri merupakan ideologi yang memang cenderung kepada.
Tuduhan kepada Islam.
Dan banyak dari 108 penceramah yang disebutkan oleh BNPT itu.
Itu sebenarnya adalah penceramah anarkis, bukan radikal.
108 yang disebutkan itu juga penceramah-penceramahnya dari.
Organisasi atau gerakan-gerakan Islam tertentu yang afiliasinya kepada.
FPI ataupun HTI.
Ataupun yang tidak ada afiliasi ke mana-mana tapi cenderung menjadi Islam populis.
Seperti Ustadz Abdul Somad ya.
Itu tidak disukai oleh pemerintah.
Seharusnya kan pemerintah bisa mengadakan pendekatan dengan Ustadz Abdul Somad.
Untuk kemudian mempromosikan nilai-nilai Islam tertentu yang bisa disebarkan.
Lewat jaringan populisme Islam itu.
Jadi bukan kemudian memberikan stigma ataupun labeling yang negatif.
Kepada penceramah-penceramah tertentu itu.
Jadi saya kira ini juga kesalahan apa namanya ya, kesalahan berpikir yang sangat.
Mendasar dari Pak Jokowi juga yang menganggap bahwa ada penceramah-penceramah radikal.
Yang seakan akan itu sudah sangat anti kepada NKRI.
Padahal enggak juga.
Dari 108 daftar yang saya baca itu banyak di antara mereka itu seperti Habib Rizieq itu sangat NKRI.
Bahkan dia lebih NKRI daripada Pak Jokowi saya kira.
Karena Pak Jokowi kan cenderung quote unquote ya, dalam tanda petik itu menjual Indonesia kepada China misalnya.
Jadi banyak berhutang ke sana gitu dan sebagainya.
Oke, oke, baik.
Dibandingkan dengan HRS, HRS itu sangat kuat nasionalismenya.
Dan dia sangat membela Pancasila juga.
Oke, baik Pak Al Qaidar.
Artinya kemudian ada salah kaprah.
Pak Irfan mungkin bisa menjawab ini.
Definisi yang disebutkan oleh BNPT ini adalah salah.
Sehingga kemudian ini perlu dijelaskan kembali oleh BNPT ciri-ciri ini.
Teori, tetapi kita tidak bisa berbicara sebatas teori.
Karena sudah fakta berbicara, kelompok-kelompok yang juga mereka juga tidak memahami definisi radikal atau radiks.
Yang komprehensif, sistematis, dan universal.
Akan tetapi di samping.
Ketiga kriteria makna dari radik sesuai dengan filsafat ilmu itu juga ditambah dengan menggunakan kekerasan dan mengatasnamakan paham keagamaan yang menggunakan kekerasan.
Jadi seperti itu faktanya yang kita kalau kita berdiskusi tentang definisi itu tidak akan pernah selesai.
Tetapi faktanya seperti itu yang kita hadapi.
Oleh pihak intelijen temukan di lapangan.
Kriteria kriteria mereka cenderung menggunakan istilah seperti itu.
Ya, namanya ilmu kan relatif ya.
Bisa saja misalnya Pak Al Qaidar tidak menyetujui definisi itu.
Tetapi fakta yang kita lakukan, yang pasti intinya bagaimana kita menghadirkan negara.
Bukan hadir ke masyarakat memberikan dan menjelaskan definisi.
Definisi salah ini salah, ini benar.
Bukan lagi persoalan salah benarnya.
Tetapi bagaimana menghalalkan segala macam cara, merubah, mewujudkan cita-cita mereka.
Khilafah bahasa Arab dalam arti pemerintahan.
Indonesia sudah punya khilafah, isinya republik.
Di perspektif inilah yang harus kita perbesar agar jangan ada pernyataan kita yang justru memberikan angin kepada kelompok-kelompok radikal yang merasa bahwasanya memang kita benar.
Padahal negara harus kuat.
Dalam mencerahkan masyarakat, dalam memberikan ceramah.
Kita berbicara pada substansi ceramah agar jangan seluruh isi yang disampaikan itu dianggap benar hanya karena misalnya memprovokasi agar mereka membenci pemerintah.
Kemudian bagaimana menanamkan paham paham kebencian, mengkapir-kapirkan orang lain.
Tuhan saja tidak mengkafirkan hambanya.
Bahkan dia angkat derajat ciptaannya.
Walaqad karramna bani Adam.
Bani Adam tanpa kecuali mau ada agama mau tidak ada agama, Tuhan akan mengangkat derajat mereka.
Tetapi kalau kita memprovokasi masyarakat, menghasut masyarakat sesuai fakta yang terjadi, itu ada datanya.
Kalau mereka dikatakan tidak melakukan seperti itu, mereka akan mendapatkan angin segar untuk terus melakukan ceramah-ceramah yang menanamkan kebencian yang tidak.
Tidak ada nilai-nilai yang syarat dengan hubbul watan minal iman.
Mereka beriman tetapi membenci negerinya sendiri.
Bagaimana bisa Anda tinggal di negeri Indonesia kalau Anda tidak setuju dengan pemerintah ini?
Indonesia ini anak kapal besar, jangan dibocorkan karena kita bisa ditenggelamkan semuanya.
Jadi lebih kepada prevensi, peringatan, mengajak, jangan-jangan mereka tidak tahu. Ya.
Kita sampaikan bahwasanya negara kita negara plural.
Kita sudah selesai persoalan persoalan ideologi, persoalan persoalan dasar negara kita sudah ditetapkan oleh founding father.
Mari kita membaca sejarah bangsa kita, bukan sejarah bangsa-bangsa lain yang menciptakan ilusi-ilusi bentuk negara yang tidak berdasar.
Dan kemudian hanya berakhir pada derita dan luluh lantah yang kita saksikan sekarang ini.
Baik, Pak Irfan.
Kita sudah dapat standing point dari BNPT bahwa kemudian itu hanya masalah bagaimana memahami terminologi saja ya dari definisi itu tadi.
Kita akan nanti sambung lagi diskusi kita bagaimana meningkatkan kewaspadaan dan pemantauannya akan seperti apa nanti.
Kalau kemudian sudah disebutkan ciri ciri seperti ini, kita nanti akan elaborasi lebih lanjut.
CNN Indonesia Newscast segera kembali usai jeda.

Ya, kita lanjutkan diskusi kita malam ini. Sebelum saya ke Pak Irfan, saya ke Pak Al-Qaidar lagi.
Pak Al Khaidar gini, apa sih yang sebenarnya membuat orang-orang tertarik untuk mengundang beberapa antara penceramah-penceramah yang dituding atau dilabel radikal itu tadi?
Di antara penceramah-penceramah itu.
Ini kan juga melakukan apa namanya?
Ceramah itu juga ke lembaga lembaga pemerintahan seperti TNI dan Polri begitu.
Apakah pas begitu kalau kemudian mereka dituding sebagai radikal begitu?
Iya, itu nggak pas sama sekali.
Saya melihat bahwa gejala idiokrasi ya, gejala idiokrasi dari pemerintahan Jokowi sekarang ini.
Memang sangat jelas.
Kelihatan ya dia membawa satu ideologi yang monistik ya, dan kemudian anti terhadap ideologi yang lain, terutama ideologi Islam.
Dan itu diuraikan kemudian ke bawah oleh para birokrat, termasuk bagaimana lembaga-lembaga pemerintahan seperti.
agar tidak mengundang orang orang yang tidak menerima kebijakan
Agar tidak mengundang orang-orang yang tidak

Jadi ini berbeda sekali dengan Pancasila yang dimaknai pada masa Orde Baru.
Pada masa Orde Baru, semua agama punya hak untuk hidup, bisa hidup di bawah Pancasila, ideologi Pancasila atau falsafah Pancasila.
jadi saya melihat bahwa ternyata apa yang dilakukan pemerintah itu starred dalam intervensi
Apa yang dilakukan.
Oleh pemerintahan atau rezim.
Jokowi sekarang ini adalah.
Yang berlebihan. Yang seharusnya.
Itu tidak perlu diperlihatkan.
Kalau dia tidak setuju dengan.
Yang membawa ideologi.
Khilafah, bukan ideologi pun.
Khilafah itu ya. Itu kan hanya sebuah.
Ide ya. Itu juga.
Kesalahan yang lain dari.
Kaum birokrat ini dalam menggunakan.
Nomenklatur ataupun konsep yang.
Tidak hati-hati. Terminologi seperti
Ini ya. Terminologinya.
Ini sebenarnya anarkis.
Jadi ini adalah daftar.
Penceramah anarkis. Jadi
Kalau radikal nggak seperti ini. Radikal itu.
Jadi lebih kepada.
Kritisisme yang sangat kuat.
Tapi kalau kemudian diarahkan.
Kepada misalnya ada ideologi.
Ideologi itu harus ada ismenya.
Jadi kalau disebutkan seperti itu.
Itu udah jelas kelihatan salahnya.
Kemudian disebutkan tentang.
Takfiri dan sebagainya. Ini adalah.
Anarkisme. Oke, Pak Alkaidar.
Tidak kemudian di.
Ataupun mungkin gini.
BNPT tidak bisa.
Apa ya, operasi senyap mungkin ya.
Tidak perlu mention ke publik.
Nama-nama itu mengeluarkannya begitu.
Bagaimana menurut Anda?
Ya seharusnya itu.
Kan bagian daripada.
Mekanisme kerja yang biasa saja ya.
Dan ini bukan persoalan.
Yang sangat fundamental.
Yang sangat mendasar bahwa.
Terminologi akan mengakibatkan.
Terjadinya kesalahan konseptual.
Kemudian kesalahan teoritis, dan kemudian.
Jadi kalau ini tidak.
Dibereskan oleh kaum.
Birokrat ya, terutama birokrat.
Yang ada di BNPT, terutama ada.
Beberapa intelektual dan profesor di sana.
Dan saya kira memang harus.
Harus diselesaikan dulu.
Kita akan malu nanti sama David Graeber.
Misalnya yang merupakan antropolog.
Yang anarkis juga, yang
Dia tidak menggantungkan hidupnya.
Pada pemerintah bahwa.
Hidup dia, mati dia itu tidak tergantung.
Kepada pemerintah. Oke.
Jadi harus ada.
Seperti itu. Kalau
Ini akan terjadi kesalahan.
Pembuat kebijakan terutama dari.
Pemerintah birokratnya. Oke, baik.
Saya ke Pak Irfan. Pak Irfan gini.
Sudah terpantau begitu ya.
Bahwa ada penceramah-penceramah radikal.
Seperti ini yang disebutkan itu.
Kenapa tidak kemudian.
Apa ya, dilakukan saja.
Mekanisme kerja seperti yang tadi disampaikan oleh.
Pak Al Qaidar begitu. Mungkin.
Perlu di asesmen ulang begitu.
Atau dipastikan berkoordinasi.
Dengan lembaga lembaga keagamaan.
Mungkin ya seperti MUI.
Mungkin ya untuk memastikan.
Bahwa memang tidak ada unsur unsur.
Yang tadi disebutkan sehingga.
Ciri ciri tadi tidak sekedar memberikan.
Label saja begitu?
Lebih kepada pencegahan. Undang-Undang Nomor 5 2000.
Telah menegaskan.
BNPT ini adalah.
Badan yang dibentuk oleh.
Negara untuk bagaimana mengedepankan.
Upaya pencegahan dalam tiga hal.
Yaitu kesiapsiagaan nasional.
Kontraradikalisasi dan.
Deradikalisasi terutama pada.
Kesiapsiagaan nasional, bagaimana.
Itu di antaranya Bapak Kepala BNPT.
Tiga tahun terakhir ini.
Menggalakkan program sinergitas.
Kementerian dan lembaga.
Pemberdayaan masyarakat adalah ada.
Ada program sinergitas.
Kementerian dan lembaga.
Mengingatkan, mengajak, mengundang.
Bersinergi di dalam.
Upaya pencegahan dengan lembaga-lembaga.
Seperti yang disampaikan tadi Kementerian Agama.
Yang membidangi atau.
Organisasi-organisasi dakwah di setiap daerah.
Kelompok-kelompok organisasi dakwah.
Yang menghimpun dan mengorganisir.
Tentunya ini ada namanya.
Materi-materi dakwah dengan strategi.
Kitab suci Al-Quran itu juga.
Sudah diketahui bersama.
Ada mulai dari perkataan yang lembut.
Yang baik, yang ma'ruf.
Yang tersampaikan, yang mudah dipahami.
Kemudian yang tegas.
Keras tapi tidak kasar.
Elaborasi di dalam kerjasama dengan.
Di dalam mengingatkan.
Bukan hanya pencerama.
Bukan hanya panitia dalam sebuah.
Di rumah ibadah, akan tetapi masyarakat.
Yang keluar dari rambu-rambu ini.
Tentunya perlu kita hati-hati.
Tidak paham bangsanya sendiri.
Berbangsa yang harus dijadikan.
Dasar di dalam bernegara, bermasyarakat.
Kesatuan Republik Indonesia. Ini terus kita lakukan.
Dengan forum-forum yang ada.
Di masyarakat untuk kita.
Menyelesaikan masalah yang muncul agar.
Kemasyarakatan, keumatan.
Keagamaan jangan terulang.
Dan jangan menjadi.
Sebuah paham yang diikuti.
Yang menyebabkan mereka.
Meninggalkan negeri sendiri hanya karena.
Baru satu dua.
Bacaannya, baru satu gurunya.
Ya, namanya ceramah kan.
Bagus tujuannya, hanya saja.
Pemahaman masyarakat kan berbeda-beda. Ya.
Harus ada variasi.
Di dalam menyampaikan dakwah-dakwah.
Dan ceramah keagamaan.
Kita. Karena negara kita bukan.
Negara agama, tetapi masyarakatnya.
Tidak ada orang di Indonesia yang tidak punya.
Punya agama dan keyakinan. Saya kira demikian. Ya.
Baik, Pak Irfan, saya terakhir.
Ke Pak Alkaidar, kalau.
Sudah begini ya, Pak Alkaidar.
Memantaunya? Apa yang
Menjadi kewaspadaan ini rentan sekali.
Bikin gaduh apa?
Yang harus dilakukan oleh pemerintah?
Ya, pemerintah sebaiknya tidak perlu.
Membuat lembaga-lembaga baru.
Karena cukup menggunakan.
Departemen Agama atau Kementerian Agama.
Ceramah-ceramah ataupun khutbah-khutbah.
Yang disampaikan oleh.
Ustadz-ustadz ataupun penceramah yang anarkis.
Ini. Jadi ini juga harus.
Penceramah radikal, tapi penceramah.
Departemen Agama itu memiliki.
Sumber daya yang cukup.
Di mereka itu karena.
Itu harus ada.
Counter balik terus. Jadi.
Setiap ada ceramah atau apa itu.
Dalam hal ini.
Negara memiliki apa yang disebut dengan.
Keagamaan tersendiri yang.
Mainstream dan sebagainya.
Jadi itu harus segera dijawab.
Seperti itu. Jadi nggak perlu harus.
Kemudian mereka dibenci.
Ataupun apa begitu. Jadi harus ada.
Dialogis lah. Jadi.
Pasti itu ada kesalahannya.
Karena semakin banyak mereka berbicara,
Semakin banyak kesalahan.
Potensi kesalahan yang.
Jamaah-jamaah yang kemudian.
Dan persoalan-persoalan yang semakin
Berkembang di masa yang
Itu pasti akan membuat.
Para penceramah.
Yang dengan latar belakang.
Ilmu keagamaannya yang.
Yang terbatas itu pasti akan.
Itu. Dan itu harus di.
Dijawab oleh pemerintah. Jadi.
Pemerintah juga nggak boleh diam dan kemudian.
Langsung membuat label-label ataupun.
Stigma-stigma yang tidak baik.
Itu artinya pemerintah telah
Terhadap rakyatnya sendiri.
Jadi itu tidak baik juga. Jadi.
Nggak boleh seperti itu. Jadi harus ada.
Harus ada semacam.
Ataupun apa ya, harus.
Ada sikap yang.
Membimbing masyarakat begitu.
Jangan sifatnya anti.
Dan langsung tidak suka.
Negara ini adalah negara afektif.
itu nggak boleh seperti itu
Oke baik Pak Alkaidar, kita tunggu upaya-upaya itu.
Persoalan persoalan yang mungkin.
Dianggap publik cukup sensitif ini.
Juga bisa dilakukan.
Upaya upaya yang lebih.
Dingin begitu ya.
Terima kasih Pak Al Khaidar sudah bergabung.
Dan juga Pak Irfan Idris juga sudah.
Memberikan perspektif di CNN Indonesia.
Newscast malam ini. Assalamualaikum.
Dan salam sehat semua.